Pancasila. Satu Ketuhanan Yang Maha Esa.
Beginilah aksi seorang pemuda memilih dihukum menghafal Pancasila daripada denda administrasi.
Saat petugas Satpol PP Kota Jakarta Timur menggelar razia masker di Jalan Raya Dr. Sumarno.
Kelurahan Penggilingan, Jakarta Timur, Selasa sore.
Kegiatan sosial yang dipimpin.
Bukannya hafal, pemuda ini justru harus dibimbing oleh petugas.
Selain itu, satu persatu sejumlah pelanggar lain yang tidak mengenakan masker.
Atau mengenakan masker tidak dengan benar langsung diberhentikan petugas.
Para pelanggar ini diberikan pilihan hukuman.
Berupa denda sebesar Rp250.000 atau sanksi sosial menyapu.
Namun sebagian besar pelanggar memilih sanksi sosial berupa menyapu halaman Wali Kota Jakarta Timur.
Hari ini kita dapat menjaring warga yang tidak memakai masker.
Kita dapat 28.
Warga yang tidak memakai masker.
Nah, ke-28 ini kita kenakan sanksi kerja bakti sosial.
Selain itu, petugas juga memberikan masker kepada para pelanggar setelah terjaring razia.